Hujan dan konser sempat ditunda sementara, area panggung utama.
Nah, ada tips agar terhindar dari penagih pinjaman online.
Besoknya final tidurnya sekamar nih. Nah, terus kita nggak bisa tidur dua-duanya, soalnya pada tegang nih.
Karena itu atas nama demokrasi biarkan publik yang merespon itu.
Buatlah peraturan yang tidak menyebabkan sesuatu yang sangat merugikan negara kita.
Nah, atau yang input data ini kebanyakan laki-laki misalnya gitu.
Dan saat ini saya berada di Dermaga Madura Koarmada 2.